Ferdy Sambo dituntut penjara seumur hidup dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Keterlibatannya dalam kasus pembunuhan tersebut juga membuat Sambo dipecat dari institusi Polri.
Berikut rangkuman perjalanan karir Ferdy Sambo yang kami himpun dari laman cnnindonesia.com.
Ferdy Sambo memulai karir kepolisiannya setelah lulus dari Akademi Kepolisian pada tahun 19.
Pria kelahiran Barru, Sulawesi Selatan itu mengikuti jejak sang ayah untuk berkarir di kepolisian.
Pada tahun 2010, Sambo menjabat sebagai Kepala Satuan Reserse Kriminal Jakarta Barat.
Karirnya terus melesat sejak dipromosikan dari Kasat Reskrim Polres Jakarta Barat menjadi Kapolres Purbalingga, Jawa Tengah pada 2000.
Setahun kemudian ia dipilih sebagai Kapolres Brebes.
3 tahun kemudian, ia kembali berkutat di dunia reserse sebagai Wakil Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Semasa kepemimpinan Kapolri Tito Karnavian pada tahun 2016, Ferdy Sambo dipromosikan sebagai Kepala Subdirektorat 4 dan Kasubdit 3 Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri.
Di era Tito pula, Sambo pernah menduduki jabatan koordinator staf pribadi pimpinan Polri.
Jabatan ini bertugas untuk membantu Kapolri dan Wakapolri dalam melaksanakan tugas-tugas khusus dan kedinasan.
Pada tahun 2020, Kapolri saat itu Idham Azis memberikan promosi kepada Sambo.
Ia diangkat sebagai Inspektur Jenderal dengan jabatan Kadiv Propam Polri.
Sambo berhasil menduduki jabatan tersebut saat usianya 47 tahun dan menjadikannya polisi termuda yang menjabat kepala divisi.
Divisi Propam. Sayangnya, posisi ini tidak bertahan lama. Pada 2006.
sayangnya posisi ini tidak bertahan lama
Agustus 2022, Ferdy Sambo diberikan sanksi pemberhentian tidak dengan hormat setelah ia menjadi tersangka dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Yosua yang juga anak buah Sambo tewas pada Juli 2022 di rumah dinas Sambo di Komplek Polri Duren.